Good morning, masih bersama Anda.
Kami langsung ajak Anda terbang ke kampung halamannya Alfian ya di Solo.
Karena sekarang lagi ramai diperbincangkan soal pemilihan wali kota dan wakil wali kota Solo tahun 2020 yang tinggal beberapa bulan lagi.
Nah, dari sejumlah nama yang maju, ada nama Gibran Rakabuming Raka, siapa lagi kalau bukan putra sulung Presiden Joko Widodo.
Ya, padahal kita tahu ya bahwa selama ini nih Gibran sibuk atau menggeluti bidang bisnis dengan usaha kulinernya.
Dan katanya Gibran ini akan menitipkan bisnisnya kepada sang adik Kaesang Pangarep.
Oh, akur ya.
Akhir September 2019, Gibran Rakabuming mengurus pembuatan kartu tanda anggota atau KTA PDI Perjuangan.
Di hari terakhir pendaftaran balon wali kota dan wakil wali kota Solo di kantor DPC PDI Perjuangan.
Langkah ini seolah menjadi isyarat.
Gibran resmi terjun ke dunia politik.
Padahal sebelumnya putra sulung Presiden Jokowi ini mengelak saat ditanya minatnya di dunia politik.
Ya, Gibran memang dikenal sebagai wirausaha dengan sejumlah bisnis kulinernya.
Mulai dari bisnis martabak, catering, dan resto hasil kolaborasi dengan Chef Arnold dan sang adik Kaesang Pangarep.
Kepada sang adik juga lah Gibran akan menitipkan bisnis-bisnisnya.
Yakin Kaesang mampu menahkodai bisnis yang telah dibangunnya.
Terjunnya Gibran ke dunia politik berawal dari hasil survei Laboratorium Kebijakan Publik Universitas Slamet Riyadi atau UNSRI.
Yang dipublikasikan Juli 2019.
Elektabilitas Gibran dan Kaesang yang bagus jika mengikuti Pilkada Solo 2020.